Dengan pedang ini kamu akan menjadi
Ada dua. Ada dua kan? Ada dua. Mau lagi? Kabum.
Heh, ini pada ngapain nih ngadang-ngadang jalan? Polisi bukan, preman bukan. Nah, lo.
Tengah-tengah ngapain nabrak-nabrak? Ya gua mau lewat. Eh, mana teko ajaib? Mau masukin.
Lu, gua mau balikin lu ke kerajaan jin. Ya, ayo. GGMD.
Apa tuh GGMD? Gua nggak mau. Buah. Bos.
SSGD. Apaan tuh SSGD? Suka-suka gue deh.
Ah, BL. Apa itu? Botak lu. Hah.
Ini harus dikasih pelajaran nih, kayak nggak pernah sekolah nih.
Kita satukan kekuatan kita.
Tahu anak ini hatinya jahat. Cocok bingit. Ih, pokoknya Jinny mau balas dendam sendiri.
Nggak mau ngandelin kalian. Ya yang gini, jangan begitu dong. Aku ini kan kekasihmu.
Kamu pencet apa yang kamu suka akan menjadi nyata.
Terutama untuk jalin orang lain.
Wah, hebat banget nih remote.
Hah? Nggak tahu, sayur.
Bogi, ini udah jam berapa tuh?
Lah kok masih santai, belum siap-siap gimana toh?
Atau jangan-jangan kamu mau bolos lagi ya?
Berarti nih remote beneran ajaib.
kopi pergi dulu ya
Main ludruk ini, main ludruk ngomong gak ada suaranya.
Loh, loh, loh, Mommy kenapa? Suaranya mana? Oh, Bogi. Apa? Bogi. Bingung ini. Ya.
Kamu akan menjadi abu.
Kan? Ada dua. Mau lagi? Kabum.
Ada tiga. Mau lagi nambah? Kabum.
Pada kabur. Jadi banyak, Bos. Jadi banyak. Oh, kalau gitu kita gunakan ilmu yang lebih dahsyat lagi. Apa tuh, Bos? Ilmu kabur. Ayo, satu, dua, tiga. Ayo, cepet, ayo, cepet.
Ayo, ayo, ayo, ayo. Ya kabur.
Bogi gak ada.
Gak ada siapa-siapa, apa hubungannya ini sama Bogi?
Lu malah nangis.
Bos, mau kasih tahu apaan sih?
Mau traktir kita makan ya?
Gue itu pengen kerjain si Jun.
Ngerjain si Jun.
Lu tau gak nih apaan?
Bayi umur 5 tahun juga udah tahu.
Bos kali itu remote. Iya.
Ini remote bukan remote sembarangan.
Belinya di luar negeri.
Lo liat kan orang yang lagi makan ketoprak itu?
Remote yang baik hati.
Gue pengen orang itu.
Makanya secepat kilat.
Kita telepon anak itu saja ya.
Supaya dia menurut sama kita.
Handphone saja tidak ada. Bagaimana caranya?
Apa aja punya tahu.
Jangan nyemeng aja.
Masih pakai sendal. Jangan tertawa.
Dulu, perhatikan. Ini gombal.
Gambil gembal, aki gombal gambil.
Keol, keol, keol, keol, gombal. Hebat. Kaget ya, kaget ya, kaget ya. Kaget aja dah. Ya, aku telepon.
Hei, bocah keriting berambut kusut.
Kau harus ikuti perintahku ya.
Kau harus kerjain si Jun.
Terus kau masuk ke rumahnya secara diam-diam.
Terus kau ambil tekonya.
Kau tinggal tekan remote-nya.
Kau arahkan ke batu bata.
Itu batu bata posisinya ada sebelah kanan di depan kamu.
Nanti akan terlihat terbentuk itu tekonya.
nah itu bentuknya
Nah.
kau tetap di sini